Presiden Joko Widodo pagi tadi memperkenalkan menteri-menteri yang mengisi kabinet 2019.
Dengan nama Indonesia Maju.
Ada nama-nama yang lama seperti Sri Mulyani, Luhut Binsar Panjaitan, dan juga Bambang Brodjonegoro.
Tetapi banyak juga nama-nama yang baru yang mengisi formasi menteri, khususnya menteri yang menjabat di bidang ekonomi.
Dalam sesi perkenalan, Presiden menyampaikan inti penunjukan para menteri tersebut adalah
Agar mereka dapat menurunkan defisit transaksi berjalan, meningkatkan terobosan dan juga sinergi antar kementerian.
Mengerek neraca perdagangan dan juga industrialisasi.
Lalu apa yang seharusnya tim ekonomi Kabinet Indonesia Maju lakukan untuk bisa menggait lebih banyak investasi?
Terutama dari luar negeri.
Kita akan coba ulas sore hari ini bersama dengan narasumber yang sudah hadir di studio CNN Indonesia.
Ada Ketua Kebijakan Publik Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo, Pak Sutrisno.
Iwantono. Pak Sutrisno, selamat sore Pak.
Terima kasih sudah hadir di studio Pak Sutrisno sore hari ini.
Sebelum kita diskusi lebih lanjut Pak, kita coba lihat lagi, kita refresh lagi ingatan kita soal menteri-menteri.
Yang mungkin berkaitan dengan bidang ekonomi ya yang sudah dipilih oleh Presiden Joko Widodo.
Kita akan lihat mungkin ada di layar di belakang. Oke.
Oke, ini dia kita masih lihat di layar kaca saja.
Ini ada beberapa nama yang kemudian mungkin juga tidak asing, tapi juga ada nama-nama yang baru.
Ada Erlangga Hartarto ya yang ditunjuk menjadi Menko Perekonomian, sebelumnya adalah Menteri Perindustrian.
Ibu Sri Mulyani masih menjabat di Menteri Keuangan.
Ada Ida Fauziah yang kemudian ini adalah wajah baru menjabat sebagai Menteri Ketenagakerjaan.
Dan ada Luhut Binsar Panjaitan yang nomenklaturnya agak ditambah sedikit belakangnya.
Jadi Menko Kemaritiman dan juga Investasi.
Ini beberapa nama yang memang sebetulnya sudah tidak asing pastinya.
Ini Erlangga Hartarto.
Yang saat ini justru ditunjuk menjadi Menko.
Kemudian ada nama Agus Gumiwang, kita juga lihat ada beberapa nama yang lain ya di sini.
Ada Pak Basuki juga di situ.
Agus Suparmanto. Ada Agus Suparmanto.
Dan beberapa nama lain yang ini juga mengisi pos-pos kementerian di Pak Jokowi.
Ini ada.
Budi Karya Sumadi juga masih menjabat kementerian yang sama.
Johnny G Plate, ini adalah Sekjen Partai Nasdem yang kemudian menjadi Menkominfo.
Ada Syahrul Yasin Limpo, ini juga dari Nasdem.
Dan ada Edi Prabowo, ini juga dari Partai Gerindra yang menjadi Menteri KKP.
Kita lihat lagi beberapa nama yang lainnya.
Sofian Jalil masih dari wajah yang lama.
Masih menempati pos yang juga hampir-hampir sama sebetulnya.
Kemudian Suharto Monoarfa, Menteri PPN dan juga Bappenas.
Ini PLT Ketua Umum P3.
Wajah baru Teten Mas Duki.
Yang tadinya sempat menjabat sebagai kepala staf kepresidenan.
Kemudian sekarang masuk lagi menjadi Menteri Kooperasi dan juga UKM.
Ya, ini kemudian Bahlil Lahadalia.
Wajah baru sebetulnya.
Ketua Umum HIPMI, Kepala BKPM.
Bambang Brojonegoro agak bergeser.
Terrotasi ke Menteri.
Riset dan juga Teknologi.
Dan Wisnutama, Menteri Pariwisata dan juga Ekonomi Kreatif.
Yang kemudian ini ditambah juga nama kementerian.
Yang menjadi tambahan ekonomi kreatif.
Ya, demikian tadi Pak Sutrisno.
Beberapa nama yang sudah diumumkan oleh Presiden Joko Widodo.
Sebagai bagian dari Apindo atau mungkin kacamata para pengusaha.
Apakah yang diumumkan ini, Pak, sudah sesuai dengan harapan?
Sesuai dengan ekspektasi Anda?
Panjang yang kita lihat tadi pagi ya.
Sejak pengumuman itu.
Pasar di bursa merah ya.
Walaupun juga di pasar lain juga merah gitu.
Dingin-dingin saja ya.
Tapi ini kan mencerminkan bahwa sebenarnya kondisinya flat.
Dingin dingin saja, tidak ada sesuatu yang wah gitu ya.
Dan padahal kita sekarang ini memang menghadapi persoalan yang cukup serius.
Dari sekarang 6 bulan ke depan itu kita akan menghadapi turbulensi ekonomi yang cukup serius.
Ya, karena krisis ekonomi sudah mulai terjadi di Amerika, di Eropa, di Jepang dan sebagainya.
Nah, tentu kita akan memasukin itu.
Oleh karena itu menteri menteri bidang ekonomi ini tidak boleh lagi masih belajar.
Jadi begitu masuk dia sudah harus lari begitu.
Ada beberapa nama yang menurut Anda.
Ini sebetulnya pos-pos yang seharusnya sudah harus berlari.
Tapi justru karena ditempati oleh orang orang yang mungkin kurang kuat latar belakangnya.
Ini menjadi justru ini kok jadinya malah akan jadi belajar lagi begitu.
Khususnya di bidang ekonomi, Pak.
Ya, contohnya misalnya di BKPM ya.
bahlil itu ya

nah kita tidak mengandalkan media tetapi di investasi ini kan kita perlu diplomasi yang tinggi untuk internasional ya
Di investasi ini kan kita perlu diplomasi yang tinggi untuk internasional.
Bagaimana meyakinkan mereka mau masuk ke sini.
Ini memang memerlukan orang yang punya jam terbang tinggi gitu ya.
Ya, tetapi untungnya ada Pak Binsar.
Pak Luhut ya, ada Pak Luhut yang Menko-nya bertambah dengan itu.
Menko Kemaritiman dan juga investasi.
Mudah-mudahan ini nanti bisa meng cover itu ya.
Dan tentu saja investasi ini kan tidak bisa berjalan sendiri.
Artinya orang mau investasi itu satu ya, harus ada kepastian hukum.
Kondisi politik dan keamanan yang stabil ya.
Kemudian perizinannya lebih mudah ya.
Birokrasi yang lebih sederhana. Ini semua memang berada di luar BKPM itu sendiri.
Sehingga itu mendukung.
Kita harapkan nanti ini bisa mendukung teman kita yang masih.
Cukup muda ini.
cukup muda ini ya cukup muda ini ya
Walaupun dia punya lah ini saya kira tantangan sendiri.
Kemudian saya ingin katakan ya, untuk mengembangkan ekonomi kita selain investasi tentu adalah ekspor.
Karena ekspor itu seperti Pak Jokowi kemukakan ini juga menjadi kunci gitu.
Itu tadi ditekankan Pak Jokowi berkali-kali.
Terhadap beberapa menterinya.
Iya, untuk ekspor ini portofolio yang penting kan perdagangan.
Nah, kita punya menteri Pak Agus.
kalau nggak salah
iya kalau nggak salah
Kalau nggak salah ya.
Ini yang kita juga belum begitu kenal sebelumnya.
Ya kan, nah, bagaimana sebenarnya?
Tapi posisi itu penting gitu.
Kalau kita ingin mendukung ekspor, maka Menteri Perdagangan, Menteri Perindustrian itu sangat-sangat berperan penting.
Dua pos ini menurut Anda belum cukup familiar mungkin di dunia.
Kalau Pak Gumiwang Kartasasmita kan saya kira sudah.
Kita tahu lah.
Tapi Pak Agus ini kan kita belum tahu ya.
Karena sebelumnya juga mensos ya Pak?
Iya, Mensos di DPR juga lama gitu.
Tapi belum tentu juga ini jelek.
Cuman kita belum bisa memberikan rasa percaya diri yang kuat gitu lah untuk menyongsong ke depan ya.
Kemudian juga sebenarnya tadinya saya pribadi ya, itu menduga yang di perdagangan itu Pak Erlangga ya.
Karena Pak Airlangga itu tentu punya track record yang baik lah.
Tapi justru dia di Menko Perekonomian.
Nah, itu menjadi tepat tidak Pak kalau kemudian Pak Airlangga Hartarto ditaruh posnya di Menko Perekonomian?
Ini kan artinya dia akan mengkoordinasi seluruh pos pos kementerian di bawahnya.

Tadinya saya juga menduga orang yang senior di situ itu kan mestinya Bu.

Punya karakter yang khas gitu ya, yang mestinya bisa dia melakukan.
Karena Menko itu mengkoordinir semua menteri teknis gitu ya.
Ya tentu Bu Sri Mulyani kalau sekarang pegang keuangan itu ya sudah memang itu bidangnya.
Tapi kalau dia di Menko mungkin lebih grip gitu ya.
Kita bayangkan misalnya dulu Pak Darmin saja itu dengan Bu Sri Mulyani kan lebih senior Pak Darmin.
Kan juga tidak begitu mudah ya.
Tetapi ya kita memberikan dukungan lah, bagaimanapun juga kita tidak boleh berhenti.
Kita tidak boleh pesimis.
Sebab kalau kita pesimis, seperti pengusaha ini siapa yang mau nolong kalau bukan kita sendiri.
Baik. Pak Sutrisno, menarik ketika tadi Anda di awal katakan bahwa ini pasar meresponnya flat flat.

Apakah kemudian memang ini tidak sesuai dengan ekspektasi kah?
Nama nama ini atau ini artinya cukup kurang meyakinkan dan lain sebagainya.
Termasuk juga soal PR-PR ekonomi, di bidang ekonomi yang ini harus segera diselesaikan di era pemerintahan Presiden Joko Widodo di periode kedua ini.
Ini apa-apa saja Pak? Nanti kita bahas saja.

Kami akan segera kembali tetap bersama kami di Breaking News CNN.
Indonesia.
Baik, saya akan lanjutkan diskusinya bersama dengan Pak Sutrisno.
Pak, tadi Anda juga mengatakan bahwa di awal ya bahwa pemerintahan Pak Jokowi ini para menterinya terutama di bidang ekonomi kan sudah harus running sebetulnya.
Tidak lagi kemudian beradaptasi, belajar, dan lain sebagainya.
Sebetulnya kalau mungkin Anda bisa jabarkan, apa saja PR-PR yang memang harus segera diselesaikan?
Di periode kedua Pak Jokowi di bidang ekonomi?
Pertama saya tetap selain jangka panjang ya, kita harus selamat dulu jangka pendek.
Karena kalau jangka pendek ini kita tidak bisa, akan sulit ke depan.
Karena apa? Karena ekonomi kita sedang turun.
Kalau sedang naik itu saya kira nggak begitu masalah ya.
Ada tiga hal yang menurut saya jangka pendek harus dilakukan.
Pertama, tentu kebijakan moneter kita ini harus berani lebih ekspansif.

Kalau tidak, dalam kondisi ekonomi yang mundur, moneternya itu ketat, ini pasti akan menimbulkan perlambatan ekonomi.
Karena itu harus lebih ekspansif ya.
Suku bunga diturunkan, ya, giro wajib minimum diturunkan.
Ini adalah hal-hal yang perlu segera dilakukan.
Yang kedua adalah dari sisi fiskal. Ya.
Sisi fiskal ini juga begitu, jangan menimbulkan kontraksi.
Lebih banyak memungutin pajak dari pengusaha sementara kemudian spendingnya kurang.
Oleh karena itu kebijakan harus lebih kreatif.
Bagaimana tidak membebani pengusaha, tapi penerimaan pemerintah juga cukup untuk membiayai.
Nah, inilah yang perlu ada sumber-sumber lain yang lebih kreatif.
Kemudian yang ketiga, ini yang saya kira penting itu adalah mengembangkan sektor real.
Terutama perizinan yang selalu disebut Pak Jokowi.
Perizinan, deregulasi, debirokratisasi.
Ini harus betul betul ditangani secara serius.
Bukan soal wacananya, tetapi soal implementasinya.
Karena sering kita lihat ini di satu sisi disederhanakan.
Tapi di sisi lain muncul lagi secara tidak di.
Entah disengaja atau tidak tahu muncul lagi aturan aturan baru.
Yang pada akhirnya kemudian juga menyulitkan.
Kemudian masalah kepastian hukum.
Jadi kalau investor mau masuk tetapi selalu dihantui oleh ketidakpastian.
Dia merasa terjerat nanti ke sini.
Nah, yang berikutnya adalah administrasi di bidang perpajakan.
Karena perpajakan ini terus terang juga selalu menjadi isu yang sangat dipertimbangkan oleh investor.
Yang berikutnya ya tentu infrastruktur ini mutlak ya.
Kalau tanpa infrastruktur saya kira tidak akan bisa investasi dilakukan.
Kemudian isu mengenai korupsi.
Nah, memang banyak orang mengatakan kemarin kenapa Pak Jokowi tidak mengadres ya.
Karena korupsi itu sebagian dari ekonomi biaya tinggi sebenarnya.
Jadi kalau orang mau masuk ya perizinannya panjang, yang masih ada suap penyuap. Nah,
Oleh karena itu kalau perizinan itu disederhanakan.
Aspek korupsi, suap menyuap itu akan dengan sendirinya akan berkurang.
Oleh karena itulah menteri menteri ini menurut saya dalam jangka pendek fokus di situ.
Itu short termnya dulu ya Pak ya?
Short termnya dulu lah. Kalau.
Kalau jangka panjang ya pendidikan segala macam itu kan tidak langsung.
Infrastruktur yang jauh jauh dari pusat konsumsi itu juga nanti.
Sekarang selamatkan dulu jangka pendek.
Setelah itu baru kita.
Masuk ke Nah, baik.
Pak, kan untuk kemudian kita bisa menggait investor lebih lagi begitu ya.
Ini kan tentu selain tadi apa yang sudah Bapak sampaikan.
Kita kan tentu butuh faktor trust juga begitu.
Trust terhadap negara ini.
Kalau kita kemudian lihat seperti apa di tengah peringkat daya saing Indonesia.
Yang tahun ini turun 5 peringkat ke posisi 56.
Ini apakah menjadi satu obstacle tersendiri, Pak?
Dan apa kemudian yang bisa dilakukan oleh pemerintah soal itu?
Ya itu, kalau bukan hanya daya saingnya turun.
Tetapi easy of doing business di Indonesia juga turun.
dari tujuh puluh tiga menjadi tujuh puluh empat
Itu kan mengkonfirmasi bahwa memang ada persoalan persoalan.
Saya kira salah satu di antara itu adalah perizinan.
Kemudian prosedur untuk memperoleh tanah, perpajakan.
Itu adalah variable variable yang selalu diperhitungkan oleh investor.
Oleh karena itulah di satu sisi misalnya nanti saudara Bahlil ini.
Itu mestinya dia lebih banyak keluar berpromosi untuk membawa investor masuk ke sini.
Tapi di dalam negeri itu kan infrastruktur misalnya, itu wilayahnya PUPR.
Juga harus disiapkan sedemikian rupa.
Iya, perizinan. Ya. Perizinan bukan hanya pusat.
Pusat sekarang sudah mau mengeluarkan.
Omnibus Law misalnya ya, saya kira itu bagus ya Pak Jokowi mengintroduksi itu.
Tetapi yang penting lagi aplikasi di daerah.
Seringkali kita bicara OSS misalnya.
USS itu dimaksudkan untuk menyederhanakan.
Tapi siap nggak di daerah?
Ternyata banyak yang tidak siap menjalankan itu.
Baik dari sisi teknologinya maupun sdm.
Sumber daya manusianya sendiri.
Yang menjalankan itu.
Ini adalah persoalan persoalan yang harus ada leader ya.
Mudah mudahan nanti Pak Luhut ini bisa menjadi leader yang kemudian mengkoordinasikan semua itu.
Sehingga actionnya itu betul betul jalan gitu.
Itu action yang kemudian diperlukan karena tadi kembali lagi tadi Pak Sutrisno katakan bahwa ini kita butuh running sebetulnya.
Untuk kemudian memperbaiki kondisi ekonomi dan lain sebagainya begitu Pak?
Iya, jadi kita butuh running.
Jadi makanya saya selalu bilang kemarin tuh bulan madunya jangan panjang-panjang.
Seminggu ini.
Nanti harus segera ngomong sudah menteri itu.
Apa yang akan mau dilakukan?
Boleh Pak Jokowi mengatakan 100 hari tidak ada target ya.
Tetapi dalam 100 hari ini sudah harus ada jelas mau ngapain begitu.
Karena itulah yang akan memberikan keyakinan kepada.

Faktor regulasi, birokrasi, kita masih bicara soal investor.
baik pak selain faktor regulasi birokrasi kita masih bicara soal investor
Kemudian bisa membuat atau kita bisa membawa sebanyak-banyaknya investor ke Indonesia.
Faktor apa yang kemudian mereka inginkan sebetulnya untuk bisa berinvestasi di Indonesia?
Ya tadi itu saya kira faktor-faktornya itu ya.
Di antaranya satu lagi adalah masalah kesiapan dari sumber daya manusia kita.
Ya kan kita lihat misalnya perang dagang.
Kemudian dari China maupun Amerika banyak terjadi relokasi.
Mereka tidak datang ke Indonesia, malah ke Vietnam, ke Thailand.
Satu yang dia katakan bahwa productivity dari SDM itu memang lebih baik di sana.
Kemudian juga upah buruhnya lebih murah.
Di sini ini dilihat productivity-nya rendah, tetapi upahnya sudah cukup tinggi.
Nah, ini hal-hal yang tentu harus segera kita lakukan.
Makanya Kementerian.
makanya kementerian tenaga kerja
makanya kementerian tenaga kerja
Nanti tentu dia harus menampung aspirasi dari tenaga kerja.
Tapi juga harus didiskusikan dengan pengusaha.
Nanti saya khawatirnya ya dengan kemajuan teknologi, robotisasi ya nanti.
Secara logik kalau kemudian menggunakan robot lebih murah daripada menggunakan manusia kan kasihan.
Tenaga kerja kita gitu loh.
Nah, di situ harus pandai-pandai, jangan kemudian.
Saya katakan kenapa?
Karena Pak Jokowi ini kan presiden yang terpilih secara legitimate ya.
Suaranya cukup signifikan.
Artinya secara politik dia kuat.
Apalagi sekarang Pak Prabowo jadi anak buahnya.
Apalagi kan tidak ada persoalan yang.
Dukungan politik sudah sangat berlebihan.
Jangan bicara gangguan politik, ini sudah sangat kuat.
Karena itu harus berani melakukan tindakan tindakan yang tidak populer.
Demi kemajuan ekonomi kita, demi kemajuan dan kesejahteraan masyarakat kita. Gitu.
Pak, sedikit agak mundur lagi ke pertanyaan awal tadi.
Soal yang Anda katakan bahwa pasar melihat ini datar-datar saja.
Ini artinya apa sebetulnya, Pak?
Apakah kemudian memang tidak ada faktor yang mengejutkan atau
Atau kemudian sosok sosok yang diperkenalkan di bidang ekonomi ini juga tidak sesuai dengan harapan?
Apa sebetulnya artinya, Pak?
Ya kurang lebih begitu.
Kurang lebih begitu kan.
Kalau kemudian wah gitu kan terus kemudian terjadi.
Nyatanya kan asing jual kan signifikan hari ini. Gitu. Ya, dia.
Dia pergi meninggalkan kita.
Artinya ya anu lah gitu.
Oleh karena itulah.
Tetapi juga jangan terlalu pesimis.
Makanya kita katakan dalam seminggu ke depan ini sudah harus masing-masing kalau bisa sudah ngomong.
Dia mau ngapain?
Jadi menunjukkan bahwa dia memang.
Siap untuk menjalankan misi itu.
Tapi kemudian tidak tahu apa yang mau dilakukan.
Menarik juga tadi ketika Pak Jokowi banyak singgung soal ekspor.
Mengedepankan di bidang ekspor.
Kita tahu ekspor kita juga turun begitu.
Nah, untuk periode berikutnya, apa yang harus dilakukan pemerintah soal ekspor ini?
Apakah kemudian juga harus banyak melibatkan pengusaha di dalamnya atau seperti apa?
Dan secara menyeluruh ya Anda melihat 5 tahun ke depan.
Seberapa besar kemudian tantangan dan juga pekerjaan rumah yang betul-betul akan dihadapi oleh pemerintah periode kedua Joko Widodo ini?
Tapi kita bahas nanti usai jeda, Pak.
Kita harus break.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.